Presiden Joko Widodo menyampaikan bela sungkawa kepada korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Dalam konferensi pers yang dilakukan di kediamannya di Solo, Jawa Tengah, Presiden Jokowi mengaku telah memberi perintah kepada Menko Polhukam Wiranto untuk mengkoordinasikan upaya tanggap darurat penanganan gempa dan juga tsunami di Sulawesi Tengah.
Saya juga telah perintahkan tadi Menko Polhukam untuk mengkoordinir baik BNPB, saya juga telepon tadi ke Panglima TNI untuk bersama-sama menangani.
Terutama yang berkaitan dengan penanganan darurat.
Baik pencarian korban, evakuasi, dan menyiapkan kebutuhan-kebutuhan dasar yang diperlukan.
Dan kita harapkan besok kita akan mendapatkan laporan dan informasi yang lebih detail karena memang semuanya masih belum sampai ke sana.
Para menteri, para
BNPB.
Tapi menuju ke sana dan akan ya kita tunggu sampai besok pagi kira-kira lapangannya seperti apa. Ya.